Silahkan dilihat dulu daftar menunya.
Ada apa minta ketemu?
Tentang program yang sudah saya buat.
Ternyata tidak bisa berjalan.
Tadi saya lagi ngelayanin yang beli cilok.
Saeb udah keluar dari penjara atau belum ya?
Cuma kepikiran aja.
Gak usah dipikirin.
Dia kan teman kita.
Masa nggak boleh dipikirin?
Kalau dia keluar.
Dia jadi copet lagi.
Jangan suudon atuh.
Siapa tahu sekarang mah udah insap.
Masa udah 4 kali ketangkep.
Empat kali ke penjara.
Masih belum insaf juga.
Kita kan sama-sama tahu.
Gak kenal kapok.
Usaha kamu sekarang gimana?
Lagi masa turun.
Punya beberapa gerobak.
Punya anak buah.
Seperti awal. Tren cilok sudah lewat. Udah banyak jenis jajanan baru.
Kamu sendiri gimana? Masih kerja di kafe?
Masih, tapi sekarang udah nggak di kafe yang lama.
Udah pindah, jadi tantangan sama peluang baru.
Wah, kamu hebat.
Hebat apanya? Masih karyawan, belum jadi pemilik.
Ya udah tuh, selamat bekerja.
Ya, kamu juga selamat jualan.
Mau pesan sekarang?
Saya teh aja.
Saya minum aja, belum lapar.
Sama, teh juga.
Sama, dia juga belum lapar.
Jadi teh aja dua.
Boleh saya minta daftar menunya?
Masa di kafe cuma mesen teh?

Di sekitar sini nggak ada yang jual minuman.
Saya mau cari minum dulu.
Nyari minum di mana?
Barusan ada Saeb.
Di tempat saya jualan.
Ternyata ada Saeb di seberang jalan.
Dia terus nyamperin saya.
Dia tahu kamu habis teleponan sama saya.
Saya juga gak cerita.
Dia sekarang ke mana?
Boleh minta minum?
Saya belum sempat nanya apa apa.
Begitu tadi nyamperin saya.
Gimana jualan kamu?
saya boleh minta ciptaan
Sambil nyiapin cilok buat dia.
Masih bisa jualan.
Terus saya kasih dia cilok.
Dia balik lagi.
Usahakan kamu korek informasi.
Sekarang dia tinggal di mana?
Nomor HP-nya berapa?
Selamat siang, Bang.
Silahkan dilihat dulu daftar menunya.
Ada apa minta ketemu?
Tentang program yang sudah saya buat.
Ternyata tidak bisa berjalan sesuai dengan.
Tahapan perencanaan pelaksanaannya.
Dalam masalah dana pendukung.
Orang yang Bang Edi tunjuk.
Sangat sulit untuk dihubungi.
Sebetulnya tidak sulit.
Tapi kalau ditelepon.
Menanggapi persoalan pada poin kedua.
Mungkin saat ditelepon.
Agus sedang sibuk karena tanggung jawab pekerjaannya sebagai pengawas lapangan.
Menanggapi persoalan pada poin pertama.
Saat ini beberapa bidang usaha saya sedang ada masalah.
Bukan masalah serius.
Mudah-mudahan dalam waktu dekat bisa segera normal kembali.
dan saya akan mencoba
Kamu udah dapat minum?
Iya, Pak, sama-sama.
Ada hal lain yang mau kalian sampaikan?
Kalau nggak ada hal lain,
Saya permisi.
Masih ada beberapa urusan.
Kopinya cuma diminum sedikit.
saya ingin mencoba
Masih panas.
Saeb udah pergi.